Ini adalah kisah tentang tempat yang belum pernah dikunjungi manusia.
Sebuah tempat jauh di dalam hutan di tengah bumi.
Di mana jamur dan jamur payung tumbuh.
Rumah rakyat jamur.
Oh, oh ya, jamurku tumbuh.
Jamurku tumbuh, mantraku berhasil.
Muli, mantraku berhasil.
Oh, aku sangat bangga padamu.
Jadi seperti yang kalian lihat.
Di Shroomish, sihir digunakan untuk menumbuhkan jamur.
Tidak hanya jamur, mereka menggunakan sihir bahkan untuk menciptakan seni.
Memperbaiki, dan baik untuk sebagian besar hal.
Sihir sebagian besar merupakan pekerjaan pria dan wanita.
Yang harus dilakukan wanita hanyalah terlihat cantik.
Rakyat jamur sangat bangga dengan negerinya.
Ladang jamurnya, dan ekornya yang lebat dan panjang.
Mereka akan menghabiskan banyak waktu mendekorasi ekor mereka dengan pita kecil atau bunga dan warna.
Molly, kapan bayinya lahir?
Aku berharap ini laki-laki yang bisa melakukan mantra.
Atau gadis yang sangat sangat cantik.
Dengan ekor tercantik di dunia.
Jadi aku dapat saudara laki-laki atau perempuan?
Aku belum menutupi tanaman.
Sambaran petir menyambar Muli.
Dan beberapa hari kemudian.
Kita akan menamainya Pulowi.
Pulaui, putri kecil dari Dromu dan Muli.
Lahir tanpa sebuah ekor.
Strumi tanpa ekor.
Bukan Srumi sejati.
Sebuah penghinaan kepada kehormatan Srumi sejati.
Tak satu pun dari Shroomis ingin berteman dengan Pulaui.
Dan Pulaui tidak pernah bisa mengerti mengapa mereka menghindarinya.
Mengapa orang tuanya tampak sedih setiap kali mereka memandangnya?
Ya, dia kehilangan satu ekor.
Tetapi bukan berarti dia memilih untuk tidak memilikinya.
Jadi saat Pulaui bertambah tua,
Dia menjadi lebih kesepian karena hampir tidak ada orang yang berbicara dengannya.
Dia mulai tergagap.
Oh tidak, tunggu.
Kau tuangkan itu, aku akan mengambil ini keluar.
Siapa itu di dalam?
Ah, itu putrimu kan?
Ayo, keluarlah, Nak.
Tidakkah kau ingin menyapa teman-teman ayah dan ibumu?
Masuk ke dalam sekarang.
Omong-omong, Pulaui telah membuat kue.
Dia tidak punya ekor.
Aku bilang masuk ke dalam.
Andai saja kau tidak keluar melangkah ke petir.
Pulau yang malang tidak pernah.
Mengerti kesalahan apa yang menyebabkan dia dihukum.
Waktu berlalu, suatu hari.
Dromo, kau adalah salah satu serumis paling berpengaruh di desa ini.
Dan kau masih belum mengirim Pulaui ke sekolah?
Dia sudah cukup dewasa.
Kau tahu bagaimana dia.
Aku tidak peduli.
Setiap anak harus pergi ke sekolah.
Jadi Dromu harus menyekolahkan putrinya.
Memikirkan menghabiskan sepanjang pagi di luar rumah.
Dengan semua orang memandangnya dengan aneh.
Adalah hal yang menakutkan.
Dia duduk dengan gemetar di kelas.
Selamat pagi, Nona Srumis kecil.
Selamat pagi, Bu Srumi.
Buka buku kalian halaman 21.
Dan mari kita mulai membaca.
Siapa yang ingin membaca dengan suara keras?
Apa kau mau mencoba?
Aku senang kau ada di kelas.
Ini.
Ini mungkin adalah pertama kalinya.
Seseorang tampak sungguh menyukai Pulowi.
Chloe memutuskan bahwa dia akan menjadi siswa terbaik di kelas.
Dia memiliki bakat alami untuk mantra.
Dia merasakan keanehan pada suatu malam.
Lihat yang aku temukan.
Kupu-kupu yang terluka.
Akan kuobati hanya dalam sekejap.
Ah, mengapa mantraku tidak berfungsi? Ah. Kau.
Tidak bisakah kau mendapatkan mantra sederhana?
Ibu, ibu tahu itu benar.
Pulaui tidak terlalu mempermasalahkan apa yang Hifu katakan karena dia biasa berkomentar.
Apa yang benar-benar dia minati adalah membuat mantranya bekerja.
Ayah, ayah, aku melakukannya, aku melakukannya.
Yang dibutuhkan hanyalah waktu untuk bekerja.
Kau tidak akan mengerti hal-hal ini. Cepat ambilkan makananku.
Pulaui belajar sangat cepat dan mampu melakukan hal-hal luar biasa dengan mantra baru yang inovatif.
Tapi, jadi siapa yang tahu jawaban dari pertanyaan ini?
Aku tahu kau tahu jawabannya.
Aku tahu, Bu.
Aku mengerti, kau hanya tidak terbiasa bicara.
ya aku tahu bu
aku tahu bu
Apakah kau ingin mengerjakannya?
Kita akan mengerjakannya bersama.
Dan kita akan mulai dengan membaca keras-keras bersama setiap hari setelah kelas.
Jadi, hari demi hari, Pulaui dan gurunya belajar bersama sepulang sekolah.
Mereka membaca, mereka belajar, dan yang paling penting, mereka berbincang.
Apakah itu buruk?
Tidak memiliki ekor?
Apa itu salah?
Petir membuatku seperti ini.
Yang terpenting adalah bukan penampilan kita, melainkan siapa diri kita sebenarnya.
Kau pintar, kau berbakat, Pulaui.
Jangan pernah biarkan siapa pun mengambilnya darimu, oke?
Bagaimana eksperimen mantra yang telah kau kerjakan?
Terus kerjakan saja, oke?
Sepanjang hidupnya, dia diberitahu bahwa petir telah melukai ibunya dan karenanya dia dilahirkan tanpa ekor.
Semua karena ayahnya ingin melindungi tanaman jamurnya.
Bagaimana jika dia bisa membuat mantra sehingga jamur ayahnya?
Tidak akan terpengaruh oleh petir atau kilat atau badai apa pun.
Pulaui mengerjakan mantranya.
Dia bekerja sepulang sekolah.
Dia bekerja diam-diam di rumahnya tengah malam.
Selama 2 tahun penuh.
Dan suatu malam.
Dia menyelinap keluar dan menuangkan mantra di ladang jamur ayahnya.
Mungkin akan ada badai malam ini.
Pergilah ke ladang, ibu dan ayah akan keluar rumah.
Baiklah, Ayah, akan kulakukan setelah makan malam.
Tapi tentu saja Hifu lupa.
Dan malam itu benar-benar ada badai.
Badai yang mengerikan.
Semua ladang di desa rusak parah.
Kecuali tanaman dromu.
karena mantra pulaui
Putra Pulowi.
dan dia menangis dengan mantan dan matahari
Kembali di pagi hari.
Benar-benar badai yang mengerikan.
Bahkan menutupi jamur tidak akan menyelamatkan mereka.
Sepertinya sebuah mantra.
Kau menciptakan mantra untuk melindungi jamur kami.
Beri kami mantranya juga.
Aku masih perlu menyempurnakannya.
Semuanya senang untuk Dromu.
Tapi seseorang cemburu.
Dia adalah kepala desa.
Aku ingin mantra yang membuat jamur ajaib.
Kami akan membagikan mantranya saat itu disempurnakan.
Kita Shroomish bekerja dengan mantra sepanjang hidup.
Dan setiap bayi Shroomish dapat memberitahu bahwa mantra ini sudah sempurna.
Cahaya di ladangmu adalah buktinya.
Kau hanya berbohong hanya agar kau memiliki ladang jamur terbaik di kerajaan.
Beri aku mantra sekarang.
Atau aku akan mengeluarkanmu dari desa ini.
Kau tidak bisa melakukan itu.
Aku kepala desa dan bisa kulakukan apa pun.
Jadi apakah kau mau memberi mantra itu atau...
Jangan berani, berani.
Ayo, beritahu semuanya.
Cara kau membuat mantra itu.
Kau tidak tahu itu.
Kau tahu mengapa?
Karena akulah yang membuatnya.
Aku melakukannya, Ibu.
Dan aku telah melakukannya sepanjang hidupku.
Sejak aku mulai pergi sekolah.
Sejak dia membawa pulang kupu-kupu yang malang dan terluka itu.
Ya, Shroomi tanpa ekor.
Benarkah kau yang telah membuat mantra agung yang indah ini?
Aku tidak ingin petir.
Menyakiti siapa pun lagi.
Dan sekarang kita semua tahu mantra itu berhasil.
Aku akan membagikannya kepada kalian semua.
Ini adalah mantra untuk kalian semua.
Sekarang tidak ada yang harus bergegas keluar dalam badai untuk menutupi ladang.
Dan tidak ada Pulau yang akan lahir tanpa ekor lagi.
Aku tidak punya ekor.
Tapi kalian lupa bahwa bahkan orang yang tidak punya ekor memiliki hati.
Hati yang merasakan sakit dan penghinaan.
Dan mereka masih punya kecerdasan yang dapat melakukan hal hal yang indah.
Kalau bukan karena guruku.
Aku pasti masih menangis di pojokan dan berjuang untuk bicara.
Hari itu, para Shroomis menyadari bahwa tidak peduli seperti apa penampilan kita.
Yang terpenting adalah siapa diri kita.
Mulai sekarang, pekerjaan membuat sihir tidak lagi hanya untuk anak laki-laki.
Itu juga untuk anak perempuan.